Apa Aldebaran udah nyampaikan semuanya yang gue bicarain tadi ke Andin?
Jadi sebenarnya selama ini.
Bikin kasus pembunuhan lo.
Lo tau nggak?
Gue udah dapet bukti.
Bukti kalau lo nggak bersalah, Ndi.
Jadi satpam yang dulu bersaksi.
Di persidangan kasus itu.
Ternyata dibayar sama seseorang.
Sekarang satpam itu ada sama gue.
Gue udah ketemu.
Rafael ketemu sama Sodikin.
Ini saya Aldebaran.
Maaf, saya kira tadi Andin yang.
Terima kasih sudah membantu untuk menyelidiki.
Kasus pembunuhan Roy ya.
Biar saya yang cerita semuanya ke Andin.
ini ke andin ya
terima kasih banyak
seorang wanita berusaha including
dengan masa kol resist
tepat di milli
Yuli tadi udah ambil darah, udah.
Bu Yuli, terima kasih banyak ya sekali lagi dari saya.
Iya, Bu, sama-sama.
Saya doain ya Bu, semoga anak ibu cepat pulih.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Ya, tolong sampaikan terima kasih juga untuk Bapak ya.
Iya Bu, sama-sama. Permisi. Mari.
Nino sampai sekarang belum sadar, Pak.
Dia kehilangan banyak darah.
Tapi alhamdulillah tadi ada orang yang donorin darah juga, Ma.
Semoga aja Nino segera siuman, Ma.
Amin, amin. Kita harus doain ya, Pak.
Mama khawatir banget sama keadaan dia.
Dok, kondisi pasien menurun, Dok.
Suster, siapkan suntikan NaCl dan tambahkan selimut pasien.
Kalau sampai ketahuan gue yang bunuh Roy.
Apa yang harus gue lakukan?
Dengan keluarganya pasien Elnino Prasetya?
Iya, suster, gimana keadaan anak saya sekarang? Kondisi Pak El Nino memburuk. Dokter sedang
Melakukan tindakan untuk menolong Pak El Nino. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, tolong selamatkan Nino. Ya Allah. Nino, maafin aku sayang. Ini semua salah aku.
Gara-gara aku kamu jadi begini.
Suster, tolong lakukan yang terbaik buat anak saya, Suster. Berapapun biayanya. Kami sedang melakukan yang
Terbaik semampu kami untuk menolong Pak Elnino, Pak. Terima kasih, Suster.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Karena Bapak udah mau cerita.
Saya jamin, Pak.
Saya nggak akan melaporkan Pak Sodikin ke polisi.
Terima kasih, Pak Rafael.
Sudah menceritakan semuanya ke Bapak.
Saya boleh minta nomor telepon Bapak?
Biar sewaktu-waktu kalau saya butuh keterangan Bapak.
Saya mudah untuk hubungin Bapak.
Nomor Bapak udah saya simpan.
Baiklah, kalau begitu saya pamit ya, Pak.
Bisa bareng. Aku merindukan.
Udah siap kan? Untuk cerita sama aku.
Sakit, ngantuk, ngopi.
Ngantuk. Nggak sakit kok, Mbak Felis. Saya cuma ngantuk.